Puluhan emak-emak berjalan ramai-ramai mendatangi warung serta gubuk.
Yang berdiri di Dusun 3 Desa Simirik, Kota Padang Sidempuan, Sumatera Utara.
Mereka datang untuk merobohkan warung dan gubuk.
Yang diketahui menjadi lokasi mesum dan penjualan minuman keras.
Aksi geruduk yang dilakukan mama ini pun sontak membuat pemilik lapak kabur.
Alasan utama para mama ini karena mereka resah warung remang-remang ini.
Akan memberi pengaruh buruk terhadap nasib anak dan keluarga mereka.
Kami warga Semirik keberatan kalau di lokasi di tempat kami ini, di desa kami ini.
Ada tempat remang-remang.
Kami sangat resah karena anak-anak kami sering kali ke sini.
Setiap malam orang itu mabuk-mabukan di sini. Jadi itulah keberangkatan kami.
Semua lokasi di sini yang menjual minuman keras dan menyediakan tempat mesum.
Semuanya harus dibongkar.
Aksi pembongkaran ini akhirnya berhasil diredam oleh petugas gabungan.
Para petugas juga berjanji akan menertibkan serta menindak tegas sejumlah lokasi.
Bila nantinya menyalahi aturan. Benny Manurung, Padang Sidempuan, Sumatera.